Setelah terkatung-katung selama 2 bulan, para pedagang di Pasar Legi mulai mendapatkan tempat berjualan meski masih darurat.
Dan terkait hal ini, pada Jumat pagi, Wali Kota Solo menyerahkan sertifikat pembagian kios.
Jumat pagi ini adalah momentum yang ditunggu-tunggu para pedagang pasar Legi Solo, Jawa Tengah.
Pasalnya, kios pasar darurat untuk berjualan dibagikan kepada para pedagang.
Pedagang kios dan 1.448 pedagang lainnya akan menempati pasar darurat sementara sambil menunggu pasar dibangun kembali.
Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo meresmikan operasional Pasar Legi Solo Darurat dengan menyerahkan sertifikat penempatan kios bagi para pedagang.
Pasar darurat dibangun di sekitar lokasi Pasar Legi yang terbakar pada akhir Oktober lalu, seperti di Jalan Sabang dan Jalan Lumban Tobing.
Kios tersebut disiapkan untuk 76 pedagang dan 98 pedagang los ditempatkan di 44 los darurat.
Di pasar darurat yang berbentuk hanggar dialokasikan bagi 322 pedagang los.
Di halaman pasar ada 64 tenda yang disediakan untuk 132 pedagang los.
Sementara fasilitas umum seperti MCK dan air bersih akan disediakan sambil proyek berjalan.
Pagi ini kelihatannya semuanya sudah beres.
Karena kalau kemarin saya bilang kurang, pengertian awal saya itu di Monjari itu dikelilingi oleh seperti ini.
Tapi karena sekarang sudah dibantu dengan adanya tenda dan payung.
Alhamdulillah semua kios maupun los sudah dapat tempat semuanya.
Sebelumnya, pihak Dinas Perdagangan Kota Solo telah menempatkan pedagang Pasar Legi di pasar darurat per zonasi.
Namun karena sifatnya darurat, maka kondisi kios cenderung terbuka.
Sehingga Wali Kota Solo berniat menambah jumlah tenaga pengamanan.
Oh, kalau pengamanan sudah tadi sudah kita sampaikan sekalian. Saya
Mau berlama-lama briefing langsung.
Jadi nanti di sini ada pos sendiri, sana pos sendiri.
Yang untuk kios ini, yang di sana nanti sama.
Dan sini kan hanya security-nya kan hanya.
17, saya minta untuk ditambah 13, jadi 30 dibagi 3 shift.
Ratusan kios di Pasar Legi Solo terbakar pada Senin sore 29 Oktober 2018 lalu.
Api menghanguskan los dan bangunan pasar utama di sisi selatan dan utara.
Diduga kebakaran akibat